Dede Irfan Ilmi, awak kapal Henry baru lepas dari penyanderaan Abu Sayyaf.
Yang mengharapkan pemerintah lebih meningkatkan keamanan di wilayah perairan perbatasan.
Pernyataan ini ia sampaikan setelah tiba di rumah selepas penyanderaan di Filipina Selatan.
Dede Irfan Hilmi, awak kapal Henry yang disandera kelompok militan Abu Sayyaf,
Disambut bahagia oleh keluarga.
Ia pulang ke kampung halamannya di Desa Ciparanti, Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat pada Sabtu malam.
Seneng banget, seneng banget. Alhamdulillah, Dede udah kembali.
Selama disandra ibu ikuti.
Tiap hari, tiap malam lihat. Mendoakan. Iya, ikut mendoakan supaya Dede selamat, supaya Dede cepat pulang. Banyak yang ngasih.
Pasca penyanderaan, Dede akan tetap menjalankan profesinya sebagai pelaut.
Namun Dede berharap agar pemerintah melakukan penjagaan ketat di sepanjang jalur perbatasan.
Tujuannya agar penyanderaan yang menimpa awak kapal tidak terulang lagi.
Harapannya untuk ke depannya mungkin bisa ada penjagaan di wilayah perbatasan.
Perbatasan laut itu biar tidak selama berlayar itu ada yang monitor.
Jadi tidak sampai terjadi seperti ini lagi.
Saya terharu lah, bahagia dan terharu saya.
Apa yang dilakukan, Pak?
Saya memeluk dia sampai sambil menangis.
Yang mengizinkan karena dia.
Masih mau. Kalau tidak khawatir, Pak, nanti? Ya, harapan saya.
Kasus penyanderaan yang menimpa Dede Irfan Ilmi dan belasan awak kapal Indonesia lain.
Menjadi pembelajaran pemerintah daerah.
Bupati Pangandaran berjanji akan mendata warga yang berprofesi sebagai pelaut.
Untuk mengetahui nasibnya.
Selama ini diperkirakan banyak warga Pangandaran yang bekerja di kapal niaga dan perikanan.
Namun belum terdata.
Sedang didata sekarang, kan ada dua.
Ada yang ke kanan.
Tapi alurnya alur luar semuanya.
Sedang didata.
Perusahaan mana saja.
Dan bagaimana nasib mereka?
Kejadian Dede menghentakkan kita.
Ada warga kita yang berada di luar.
Dede Irfan Ilmi disandera kelompok Abu Sayyaf di Filipina Selatan.
Saat kapal yang ia awaki melewati perairan Malaysia.
Ia bersama tiga rekannya dibebaskan pada 11 Mei.
Lalu, setelah adanya negosiasi pemerintah Filipina dengan kelompok bersenjata tersebut.
Dede Rahadian, Pangandaran.
Meski
Telah dibebaskan dan telah kembali ke tanah air.
Satu dari empat awak kapal Henry yang disandera kelompok Abu Sayyaf.
Belum kembali ke rumahnya di Bekasi, Jawa Barat.
Arianto telah ditunggu ibunya Melati Ginting di rumahnya di perumahan Narogong Indah,
Jalan Garuda 6 Kelurahan Pengasinan, Bekasi.
Menurut Melati, rencananya Arianto akan kembali ke rumah Sabtu kemarin.
Namun belum diketahui waktunya.
Anak ketiga dari lima bersaudara ini menjadi tulang punggung keluarga.
Setelah ayahnya meninggal tahun 2013 lalu.
Arianto adalah salah seorang kapten kapal TB Henry.
Yang menjadi korban penyanderaan kelompok Abu Sayyaf.
Bersama tiga rekan anak buah kapal tanggal 15 April lalu.